Kita ke informasi dari berbagai daerah.
Adu mulut sejumlah pria di Pelabuhan Sirombu, Kabupaten Nias Barat berakhir tragis.
Seorang di antaranya diceburkan ke laut dan tewas tenggelam.
Adu mulut sejumlah pria di Pelabuhan Sirombu, Kabupaten Nias ini berakhir tragis.
Seorang di antaranya diceburkan ke laut dan berakhir tewas tenggelam.
Warga sekitar pelabuhan yang melihat kejadian pada Sabtu sore 9 April lalu langsung berusaha menolong korban.
Namun nyawanya tidak dapat ditolong.
Jenazah korban akhirnya berhasil diangkat warga dengan peralatan seadanya.
Pada Selasa siang, Polres Nias menyatakan kasus ini tengah ditangani 4 orang dan telah diamankan namun masih berstatus sebagai saksi.
Petugas juga masih menggali motif pelaku menceburkan korban ke laut hingga tewas.